Di Hari Bidan Sedunia, peristiwa tragis menimpa seorang bidan di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Ia dibakar orang tidak dikenal saat sedang bekerja di klinik sehingga menderita luka bakar di kepala dan di punggungnya.
Rabu siang, garis polisi terpasang di sebuah klinik di Dusun Panggang Lele, Kecamatan Kalipare, Kabupaten Malang.
Lokasi aksi pembakaran yang menimpa seorang bidan klinik.
ES dibakar seseorang tidak dikenal saat sedang berada di klinik pada Senin siang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kapolsek Kalipare, AKP Soleh Mashudi menyebut pelaku tiba-tiba masuk ke dalam klinik.
Kemudian menyiramkan cairan bahan bakar lalu menyulut api ke arah korban.
Warga yang mendengar teriakan korban mendapati perempuan 33 tahun ini terluka bakar parah di bagian kepala dan punggung.
Dua orang diduga pelaku yang memakai masker dan helm.
larikan diri mencari pelaku yang tidak dikenal
Menggunakan sepeda motor.
Sementara itu, korban kini dirawat di salah satu rumah sakit.
Polisi pun menyatakan selain masih menyelidiki identitas pelaku.
Pihaknya telah mengantongi sejumlah barang bukti berupa botol, pemantik api, dan beberapa helai rambut.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.